Coba hubungi lagi Maruarar Siahaan. Pak Maru, dengar suara saya?
Pak Maru, gimana Anda mencoba menangkap ini sebuah putusan yang strategis?
Tetapi hakim MK kemudian terbelah dengan komposisi.
Apa yang terjadi dalam bacaan Pak Maru?
Ya, saya kira kalau dalam soal apa namanya pembelahan karena perbedaan pendapat dan independensi para hakim.
Menurut saya itu adalah sesuatu masalah yang natural saja.
Tetapi kalau mayoritas dalam putusan seperti yang diumumkan kemarin itu.
Yang memang di dalam satu hal yang boleh disepakati mereka.
Bahwa sengketa pilpres itu oleh MK boleh memasuki juga bukan hanya hasil perolehan suara.
Tetapi juga proses. Itu merupakan suatu kemajuan menurut saya.
Dan itu boleh ke depan menjadi suatu acuan di dalam pengujian sengketa pilpres seperti ini.
Tetapi ketika kemarin saya mendengar bahwa apa yang dikatakan di dalam masalah pembuktian perkara daripada Gibran.
Yang sudah dinyatakan melanggar etik baik di MK dalam putusannya maupun di dalam pendaftaran.
Maka yang menjadi persoalan bagi saya ketika dikatakan itu bukan merupakan pelanggaran hukum.
Yang menjadi persoalan sudah sejak tahun
Di Belanda yang kita ambil over, bahwa kriteria perbuatan melawan hukum salah satu adalah ketika melanggar kesusilaan dan kepatutan di dalam hubungan masyarakat itu.
Oleh karena itu di dalam suatu paradigma konstitusi.
Maka sengketa konstitusi diukur dari konstitusi itu adalah dengan memandang konstitusi itu dibaca dari sudut moral dan kesusilaan.
Mengemukakan itu dan Pak Satjipto Rahardjo.
Kalau di dalam tingkat konstitusi, pelanggaran etik itu adalah pelanggaran hukum konstitusi.
Oleh karena itu ketika kemarin tidak dikatakan bahwa tidak boleh diterima permohonan untuk diskualifikasi Gibran.
Dengan alasan satu lagi yang dimasukkan oleh saya dengar itu dari pihak pasangan calon nomor 2.
Bahwa karena tidak ada keberatan ketika dari pasangan calon lain ketika Gibran mendaftarkan diri.
Dianggap bahwa mereka tidak mempersoalkan keabsahan pendaftaran.
Nah, inilah paradigma yang dipakai itu adalah paradigma dalam perkara yang menyangkut kepentingan-kepentingan privat atau individu.
Tetapi perkara konstitusi meskipun di-trigger oleh permohonan pasangan calon.
Tetapi itu adalah menyangkut kepentingan umum dari seluruh rakyat Indonesia.
Sehingga paradigma yang dipakai adalah paradigma kepentingan umum, paradigma konstitusi.
Yang tidak menerima lagi apa yang dikatakan keberatan seperti itu.
Karena kalau itu yang dipakai, maka dia memakai ukuran-ukuran di dalam hukum privat terhadap hukum publik.
Ini yang sering dikatakan di masa lalu memprivatkan hukum publik.
Karena itu keberatan saya yang atau perbedaan saya yang terjadi kemarin ketika pertimbangan itu diambil alih adalah sangat tidak setuju.
Yaitu konsistensi Mahkamah Konstitusi harus dipelihara bahwa paradigma konstitusi yang menyangkut kepentingan umum.
Tidak lagi membiarkan persoalan itu hanya tergantung daripada para pihak di dalam perkara itu.
Tetapi itu adalah menyangkut kepentingan umum.
Apa yang kita katakan ini kemarin tampak juga ketika time frame sangat sempit.
Kemudian dibatasi hakim oleh hakim, dibatasi saksi.
Maka standar pembuktian dan paradigma konstitusi itu tampaknya belum siap untuk diseragamkan oleh para hakim konstitusi.
Ada beberapa yang masuk belakangan yang memerlukan suatu pemahaman yang sama saya kira.
Baik, Pak Baru, terima kasih telah bergabung di satu meja.
Ada pandangan dari Pak Maru bahwa pelanggaran etik sebenarnya juga pelanggaran konstitusi sebetulnya.
Kalau memandang dalam kasus ini, kita harus juga melihat kepastian hukum, keadilan, dan kemanfaatan.
Jadi kita tidak bisa hanya melihat keadilan itu melompat tanpa berdasarkan kepastian hukum.
Harus dilihat juga kemudian kemanfaatannya.
Nah, yang Pak Maruf tadi katakan ini.
Kan hanya melihat dari segi teorinya pelanggaran etik, pelanggaran konstitusi.
Tetapi kan tidak dilihat putusan nomor 90 itu, ya terlepas daripada apa isinya itu.
Tapi itu kan sudah menjadi putusan yang sudah ingkrah.
Jadi kalau kita terus mempersoalkan itu terus.
Kan hukum harus ada kemanfaatannya.
Salah atau tidak, oke kita bisa beda pendapat.
Tapi harus ada ujungnya perkara itu.
Jadi kita nggak boleh berkutat terus dengan putusan.
Atau kita memperbaiki ke depan untuk suatu kemajuan lebih.
Kalau ke depan, Bang Mulya, ini ada juga pesan yang sebenarnya muncul dari dissentingnya Hakim Konstitusi.
Soal rule of law dan rule of ethic yang memang harus diperhatikan dan bahkan lebih maju lagi.
Dibentuk semacam majelis etik.
Atau dibentuk lagi semacam RUU lembaga.
Saya sih melihat bahwa kita harus men-challenge ya, doktrin-doktrin hukum atau dogma-dogma hukum.
Yang tidak pro pada pembaharuan.
Kami ketika masuk ke Mahkamah Konstitusi.
Kami keluar dari pakem atau template yang dibuat oleh MK.
Kalau MK itu kan punya template yang sangat kaku.
Itu tidak akan mendapatkan apa ya?
Karena itu kita tidak mulai dengan template itu.
Nah, tapi kan agak sulit mengubah paradigma.
Makanya tadi Ucang betul ketika dia bicara.
Ini sebenarnya yang istilah yang lain daripada Uceng.
Nah, kita lihat banyak hakim-hakim itu yang mau jadi minimalis.
Tadi bicara mengenai bansos, bicara mengenai nepotisme.
kita mulai dengan nepotisme tapi saya tidak tahu apa yang akan terjadi
Saya tidak melihat majelis hakim kita itu memberikan pertimbangan yang cukup.
Ini kan sudah final, udah inkrah.
Kita mempersoalkan dengan sangat kompleks, sangat luas.
Persoalan putusan MK 90 dan kaitannya dengan.
Pendaftaran calon, penetapan paslon.
Karena KPU tidak mengubah PKPU nomor 19.
Sampai ke verifikasi, sampai kepada penetapan paslon itu.
Nah, menurut saya ini tidak dibahas oleh majelis hakim MK.
Makanya yang dikatakan oleh Uceng tadi betul.
Ini ada kategori hakim yang memang minimalis menurut saya.
Nah, apakah kita akan bisa?
Mengantisipasi perubahan-perubahan yang revolusioner.
Tadi Bung Budiman bicara mengenai rancangan undang-undang kepresidenan.
Dalam menghadapi sengketa pilpres semacam ini.
Ada presiden yang masih menjabat.
Lemdak presiden ini tidak boleh membuat keputusan keputusan strategis gitu.
Dia harus membatasi diri, harus ada restraint.
Tapi kan kita tidak melihat itu di Indonesia.
Jadi kalau ada rancangan undang-undang kepresidenan.
Tiga hakim yang memberikan dissenting opinion.
Karena di situ dijelaskan dilemanya.
Bung Zainal Arifin Muhtar, Bung Uceng, gimana?
Anda menangkap pesan dari tiga hakim yang dissenting.
Dan juga soal Majelis Etik Nasional.
Saya sebenarnya menangkap kesan soal nir etik itu.
Karena kan 8 hakim sebenarnya sepakat.
Hanya implikasi dari pelanggaran etik itu.
Cukup alasan untuk kemudian melakukan pengulangan pemilu.
Walaupun mereka sepakat bahwa ada pelanggaran etik.
Karena ada pelanggaran etik dalam kasus bansos misalnya.
Maka kemudian harus dilakukan pemungutan suara ulang.
Jadi sebenarnya bukan tidak bersepakat soal pelanggaran etik.
Jadi kita tidak bisa mengatakan pelanggaran etik itu.
Delapan hakim setuju adanya pelanggaran etik.
Hanya implikasinya yang dibuat berbeda.
Dan ini bukan di tiga hakim dissenting.
Putusan itu sendiri sebenarnya membicarakan bahwa.
Ke depan ada kebutuhan untuk merapihkan.
Persis yang sudah sering kita bicarakan, Bang Budiman.
Dalam beberapa satu meja berapa kali sudah sampaikan bahwa.
Presiden manakala dia mau menuju pemilu.
Atau dia mau menjadi incumbent.
Maka harus dilakukan pengaturan yang detail.
Bukan hanya sekedar itu, termasuk juga soal berkaitan dengan.
Transisi antar pemerintahan dan lain lain sebagainya.
Banyak sekali negara di dunia ini yang menggunakan sistem presidensil.
Amerika ada, Ghana ada, Filipina ada, hampir semua ada.
Kita negara yang sama sekali tidak pay attention ke situ.
Sehingga apa yang terjadi sekarang sebenarnya adalah buah.
Yang kita tanam bahwa kita tidak melakukan pengawasan yang memadai terhadap presiden.
Padahal dalam sistem presidensil kita paham bahwa.
Pendulum kekuasaan itu terlalu besar berada di presiden.
Nah, kesoalan mahkamah etik saya kira itu bisa diperbincangkan dalam ranah yang berbeda.
Apakah harus ada satu mahkamah tersendiri?
Ataukah di dalam internal itu ada mahkamah?
Tapi yang saya mau kirimkan pesan sebenarnya begini, Mbak.
Saya menangkap kesan sebenarnya.
Pesan Mahkamah Konstitusi persis yang dibacakan di awal.
Bahwa jangan harapkan semua.
Penyelesaian pelanggaran yang dilakukan.
Itu dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Kelembagaan misalnya pengawasan yang dilakukan oleh DPR misalnya.
Pengawasan yang dilakukan oleh kelembagaan lain.
Karena kan dalam banyak putusan itu sebenarnya Bawaslu disinggung kan.
Tidak melakukan upaya yang jauh lebih baik.
Kalau kita baca detail putusan MK itu.
Perbaikan soal reksi rekap.
Jadi banyak sebenarnya yang harus ditindaklanjuti.
Nah, ini yang saya kasih catatan, Bang BDM.
Saatnya sekarang kita perbaiki juga sebenarnya.
Kondisi demokrasi kita dengan menguatkan yang namanya oposisi.
Nah, problem kenapa oposisi tidak menguat di republik ini?
Karena insentif untuk oposan itu nyaris tidak ada. Baik.
Mereka tergoda untuk masuk ke arah pemerintahan dengan.
Baik, Bung Ceng, itu memang masih banyak catatan yang harus disampaikan.
Setelah MK memutuskan kemudian dan KPU juga telah menetapkan.